Agendanya luruskan dulu. Agendanya belum kita sepakati. Agenda sidang paripurna belum kita sepakati, ini catatan penting. Mari kita ikut aturan. Janganlah bikin ribut. Ini agenda belum kita sepakati. Agenda putuskan dulu agenda. Ini tidak bisa ini begini. Akan kita skors dulu. Sekarang duduk, duduk. Ini palu sidang, ini palu sidang, ini di bawah ini. Pimpinan sidang, usul pimpinan sidang. Duduk. Ini kalau